Sedang memperbaiki saluran air, 12 warga di Tasikmalaya tertimpa tebing yang longsor.
Empat di antaranya terluka serius lantaran tertimbun material tanah hingga setinggi leher.
Sementara di Kampung Cikasu, Kabupaten Sukabumi, kondisi kampung dan warga masih memprihatinkan.
Seusai diterjang banjir bandang.
Sedikitnya 12 orang warga Cipetir, Kawungsari, Salawu, Tasikmalaya harus dievakuasi ke Puskesmas Salawu Senin kemarin.
Seluruh korban menderita sejumlah luka lecet dan lebam di tubuhnya.
Sementara 4 korban di antaranya menderita gangguan pernafasan hingga pingsan.
Setelah kami periksa, cuman ada luka memar di kaki bagian atas, paha, kiri dan kanan akibat benturan dari material longsoran.
Terus ada korban susulan datang 3 orang sama datang menggunakan mobil.
Hanya luka lecet, kondisinya baik juga. Untuk yang 3 orang datang belakangan bisa langsung pulang.
Para korban tertimpa material longsoran tebing setinggi 15 meter saat tengah memperbaiki saluran air di lahan persawahan.
Saluran air ini untuk memenuhi kebutuhan air sehari-hari bagi warga serta lahan pertanian.
Lagi dibersihkan, masyarakatnya gotong royong, ada longsor susulan, itu udah mau beres.
Yang kena tertimpa 12 orang, cuman tidak fatal. Yang fatal dua orang tadi, Bapak Cucu sama Bapak Dana.
Terkubur
Alhamdulillah gitu, bisa diangkat dan tidak apa-apa, bisa ditolong.
Sementara itu, usai diguyur hujan deras, Jalan Mandalasari, Puspahiang, Kabupaten Tasikmalaya, amblas terbawa longsor.
Panjang jalan yang amblas mencapai 20 meter dengan lebar 10 meter serta kedalaman hampir 8 meter.
Longsor terjadi setelah air dari persawahan meluap hingga ke jalan raya.
Kondisi jalan yang berada di lereng, labil, dan rawan longsor.
Akibatnya kendaraan roda 2 dan 4 tidak bisa melintasi lokasi.
Padahal Jalan Raya Mandalasari ini
Menjadi satu-satunya akses warga di pelosok untuk menuju ibu kota Kabupaten Tasikmalaya.
Kondisi Kampung Ciniti Cikaso, Desa Cibitung, Kecamatan Cibitung, Kabupaten Sukabumi,
Rusak cukup parah setelah diterjang banjir pada hari Minggu.
Beberapa barang warga yang rusak masih tergeletak di luar rumah.
Sementara sejumlah rumah dan beberapa ruas jalan kampung masih diselimuti lumpur setinggi hingga 50 cm.
Data yang didapat dari BPBD sedikitnya 140 kepala keluarga dari 5 kampung.
Menjadi korban luapan Sungai Cikaso.
Saat ini korban banjir sangat membutuhkan pasokan sembako dan pakaian.